Kalian belum menjawab pertanyaanku.
Apa tujuan Kalawangsa yang sebenarnya?
Justru.
Aku menawarkan keadilan pada dunia.
Jika Nagaraja berada di tanganku.
Dan kegelapan akan melanda derita.
Di semua kebahagiaan yang ada.
Ke neraka.
Ada apa, Guru?
Gawat Bentara.
Inikah kekuatan Marusuta?
Aku dapat merasakan aliran tenaga yang luar biasa.
Dengarkan aku baik-baik.
Ajian itu sangat berbahaya.
Dia bisa menghisap semua jiwa dari kehidupan yang ada.
Satu-satunya cara menghentikannya adalah Nagaraja.
Aku akan mengambil Nogowungu dari Jaka Tingkir.
Apa yang harus aku lakukan, Guru?
Tahan dia sebisamu.
Tapi jangan nekat.
Karena aku cari orang yang bernama Samil itu.
Sudah mengingkari janji.
Pakai menjebak kita segala.
Aku yang akan mengajarnya.
Aku akan habisi dia.
Dengan tiga gerakan.
Apa empat aja ya?
Takut kurang banyak.
Tidak merasa bersalah ya?
Atau menyesal atas perbuatanmu.
Kepalaku jadi pusing.
Aku tidak mau.
Kenapa malah lari?
Aku tidak mau saja.
Cepatlah minta maaf.
Kamu itu sudah salah.
Kamu yang menantangku.
Kamu tidak mau menepati janjimu.
Kali ini aku tidak akan kalah dari kamu.
Aku harus menemui Kalawangsa.
Dan aku harus meminta pertanggungjawabnya.
Semua usahaku akan sia-sia jika begini.
Aku tidak akan membiarkan hal itu terjadi.

itu untuk saya
namaku tidak mau menyerah
Tunggu saja kalian para wali.
Aku akan datang membuat perhitungan.
Apa yang sebenarnya direncanakan oleh Kalawangsa.
Aku pinjam dulu bocah ini.
Mana Jaka Tingkir?
Kalian pasukan Gunung Tidar.
Apa yang Kalawangsa perintahkan pada kalian berdua?
Aku sudah tidak tahu lagi bagaimana caranya.
Semua cara sudah kulakukan.
Kalau begini terus.
Bagaimana kita bisa merebut Nogowungu?
Apa aku tidak salah lihat?
Aku juga melihatnya.
Siapa yang membangkitkan?
Ini harus kita manfaatkan.
Dengan bantuan Kalawangsa.
Kita bisa merebut Nogowungu.
Kalian belum menjawab pertanyaan.
Apa tujuan Kalawangsa yang sebenarnya?

Apa maksud kedatanganmu kemari, Kudus?
Sekarang ceritakan, apa tujuan Kalawangsa?
Apa yang mereka lakukan?